Apa yang sudah ada dalam diri kita.
Kalau kalian sudah siap, bisa kita mulai.
Masih ada yang kurahasiakan dari guru.
Biarlah nanti guru.
Tahu kebenaran itu dengan sendirinya.
Meskipun saat itu, guru akan sangat membenciku.
Selamat datang, saudaraku.
Aku tidak mungkin berada di pihak yang berlawanan denganmu.
Selama ini, bukankah kita selalu bersama?
Takdir mengatakan akan ada hal yang berbeda.
Kita akan berada di pihak yang berbeda, Prabu Giripati.
Mona Om Dengarkan aku dulu.
Jika tidak ada lagi yang ingin kau bicarakan kepadaku.
Kau bisa keluar dari keratonku, Prabu Giripati.
Selamat datang, saudaraku.
Aku ada urusan mendesak.
Aku harus menjalankan tugas dari saudara kita.
Yang terpenting.
Aku sudah kembali, Guru.
Aku siap menjalankan tugas terakhir kita.
Menjalankan tugas bersamaku adalah hal yang sangat kamu inginkan, bukan?
Ya, malam ini istirahatlah yang cukup.
Besok karena sangat melelahkan, kami akan menempa kalian.
Ren.
jangan lupa hendaro
Benar.
jangan lupa hendaro
Waktu kita sudah tidak banyak.
Sebentar lagi kita akan menghadapi sang penguasa langit.
Sang Dalang Utama.
Romo dari para penguasa.
Dan Romo dari kita semua.
Aku tidak terima Nawang Wulan.
Apa penjelasanku kurang jelas, Prabu Giripati?
Aku tidak bilang penjelasanmu tidak jelas.
Tapi aku tidak mengerti kenapa kamu berpihak terhadap manusia dan iblis itu.
Aku tidak berpihak pada manusia itu.
Aku berpihak kepada keadilan.
Aku tidak terima Nawangwulan.
Aku tidak menyangka kamu percaya terhadap manusia dan iblis itu.
Sudah kukatakan kepadamu, Prabu.
Aku melihatnya sendiri.
Kejadian yang ditunjukkan oleh iblis itu bukan?
Iblis yang memporak-porandakan para penguasa.
Iblis yang memecah belah kita.
Bukan hanya iblis Topomuko.
Aku ditunjukkan oleh sosok bunga hijauku.
Apa kau masih tidak percaya?
Aku bukanlah jenis yang mudah percaya.
Sebelum aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Aku tidak akan memaksamu untuk berada di pihakku.
Biarkan waktu yang akan menguak kebenarannya.
Aku tidak mungkin berada di pihak yang berlawanan denganmu.
Selama ini, bukankah kita selalu bersama?
Takdir mengatakan akan ada hal yang berbeda.
Kita akan berada di pihak yang berbeda, Prabu Giripati.
Dengarkan aku dulu.
Jika tidak ada lagi yang ingin kau bicarakan kepadaku.
Kau bisa keluar dari keratonku.
Aku adalah pria yang selalu menepati janji.
Jika yang kamu katakan tentang Romo benar adanya.
Aku akan berada di pihakmu kembali, Nawang.
Sekali lagi aku ucapkan terima kasih.
Untuk menjadi lebih kuat.
Kalian harus memperkuat darah siluman kalian.
Apa itu artinya?
Kita akan menjadi siluman seutuhnya.
Aku tidak cukup kuat.
Kita tidak mungkin bisa.
Merubah apa yang sudah menjadi takdir.
Untuk mencapai tahap itu.
Kalian harus membuang sebagian dari sifat dasar manusia itu sendiri.
Hasrat terbesar dalam diri manusia.
Adalah cinta dan kasih sayang.
Aku harus membuang seluruh rasa cinta.
Dan kasih sayang yang ada dalam diriku.
Hanya sebagian saudara-saudaraku.
Kita tidak mungkin bisa membuang sepenuhnya.
Apa yang sudah ada dalam diri kita.
Kalau kalian sudah siap.

Aku
dari immortal rép spring
dari setelah meriksa
Waktu kalian cuma sedikit untuk memutuskan pilihan kalian.
Apa yang terjadi?
Hendaru, Hendaru, sahabatku.
Guru, kurang ajar kamu ini. Apa yang kamu lakukan dengan putriku?
Tunggu, Guru. Ini tidak seperti yang
Seperti apa? Jelaskan padaku. Jelaskan.
Padaku.
Apa ini yang dinamakan sahabat?
Guru, tolong dengarkan aku dulu, Guru.
Semoga berhasil, saudara-saudaraku. Temukanlah sendiri cara menaklukkan jiwa manusia kalian.